Mari Pak Kumis. Maaf, Pak Haji Sodik. Iya.
Goyang, kalau kita baik, ntar orang juga baik sama kita. Ayo ah, ntar mah nungguin.
Main layangan tuh.

Mas. Panas nih.
ya udah deh kau usah beli apa apa kali ya

Udah deh, nggak usah beli apa-apa kali ya.
Masa udah capek-capek nganterin gak dibeliin apa-apa?
Ya makanya mau es campur apa es kelapa?
Apa es kepala aja? Masa es kepala?
Hehehe.
Ya.
Deh. Es kelapa aja ya.
Campur aja. Untung lagi puasa.
Emang kenapa kalau lagi nggak puasa?
Bisa minum dari tadi.
Gua udah punya bukaan.
Dari Emput ya? Bukan.
dari mumput ya
dari mumput ya
dari mumput ya
Tika.
Iya. Kalau lu deketin si
Jemput lu mau kemanain?
Mana gua tahu, bukan urusan gua.
Kamu hebat ya? Iya dong.
Coba nggak? Emangnya
Kamu bisa? Bisa. Nih.
Ya. Ya. Ya.
Cendol manis dingin.
Cendol, Bang Udin?
Boleh deh satu.
Nah, gitu dong.
Buat nemenin kue dari Tika.
Oh, Bang Udin dapat kue dari cewek.
Dulu saya pernah dapat kue dari cewek namanya Tini.
Sekarang jadi calon bini saya.
Jangan-jangan cewek yang ngasih kue suka sama Bang Udin tuh.
Benar juga loh.
Yang warung asinannya di mana sih?
Gak tahu, bukan Tati yang jualan.
Ya, abang tahu maksud abang.
Apa nama tempatnya?
Kalau tahu kenapa nanya?
Udah gitu si Tati kagak cocok sama warna lipen setipnya.
Duh, saya jadi gak enak sama Bang Ojak.
Kagak apa-apa, berantem begitu mah biasa suami istri.
Neng Tika udah punya pacar.
Nah, ini mak kasih tahu ya.
Ntar kalau cari suami, kudu yang bisa diandelin.
Cekatan sama yang pinter.
Jangan kayak si Ojak noh.
Ini kan yang?
Iya, tutup tuh.
Belum buka kali. Coba lo tanyain gitu dah.
Ya abang aja, kan abang yang disuruh beli.
Abis, kata ibunya kalau mau pesen buat besok.
Abang sih makin nolongin orang segala jadi kehabisan deh.
Emak kan udah nungguin dari tadi, Bang.
Tadi mah cerita katanya Bu Siti makan, makanya mah jadi pengen.
Beduk maghrib masih lama.
Gua juga tahu.
Maaf, Bang Udin.
Lo kagak tahu ini kue dari.
Kok lo tahu?
Maaf, Bang Udin.
Iya atuh, saya tahu.
Soalnya Pur juga dapet dari Neng Tika.
Mari Bang Udin, berangkat.
Udah, kalau gitu Tika pamit dulu ya.
Mau berangkat kerja.
Emang kerjanya di mana, Neng?
Di itu restoran ayam terbang.
Tahu sih, tapi belum pernah makan di sono.
Enak loh, ayam goreng sambelnya bikin bibir tebel.
Iya sih, Neng, tapi mahal. Mending bikin sambal sendiri dah.
Lebih enak, murah.
Yaudah, kapan-kapan emak ke sana, nanti saya diskon.
Nah, seperti itu. Mau dah kalau dapat diskon mah.
Ya udah, jadi mau ambil yang mana? Berapa nih, Neng?
Kalau gitu saya foto-foto aja dulu.
Nanti kalau ada yang mau pesan, saya kasih tau emak.
Apa sambil pulang kita beli nasi yang lain aja?
Apa belinya besok aja?
Apa telepon emak dulu dah.
Ya udah deh, apa beliin asinan Betawi yang lain aja?
Lu dari tadi terserah mulu, abang puyeng.
Cendol manis dingin. Hehehe.
Udah laku aja lo, Bro.
Saya mending jalan duluan.
Takut istri saya minta beliin sop buah buat buka.
Beliin cendol aja, Ndro.
Sip. Cendol manis dingin satu.
Mas, buburnya
Enggak ah, cendol aja.
Mari, Pak Kumis.